Eh, jangan macem-macem lo.
Jangan sampai lu gue tendang nih.
Sekarang gue tanya sama lo.
Mereka udah pada pergi dari sini.
Lo kenapa gak pergi?
Ini pasti perbuatan lo kan?
Lu yang udah ngusir keluarga gua.
Kalian tidak ada hak tinggal di sini.
Pergi dari sini.
Tuh, lapar dia.
Kenapa kapalnya nggak pulang?
Lagi seneng bikin takut aja.
Malam-malam keluar sendirian.
Mana pakai baju begini lagi.
Saya belum sempat ganti baju, Bang.
Emang Neng rumahnya di mana?
Iya. Neng, satenya, Neng.
Masa sih, Neng?
Enak ya?
Enak nih satenya.
Iya sini ada-ada aja nih.
Pur, cobain.
Tapi menurut saya itu nggak enak.
Karena yang enak itu.
Darah sih jadinya. Tuh kan apa gua bilang, Pung, siluman ular. Siluman ular.
Siluman ular! Tolong! Jangan bunuh saya! Jangan bunuh saya!
Kok nyala? Kan saya yang
Ampun, jangan bunuh saya.
Jangan bunuh saya.
jangan bunuh saya
jangan bunuh saya
jangan bunuh saya
Siluman ular.
Tolong!
Jangan bunuh saya.
Tolong!
Saya.
Aku
jangan bunuh saya
jangan bunuh saya
Aku
jangan bunuh saya
jangan bunuh saya
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Darah.
Akan ada yang bisa lepas.
Ke mana ya?
Aku mau makan roti aja.
Ngapain kalian makan di rumah saya?
Mending kamu sarapan dulu sama Eros.
Eh, jangan macem-macem lo.
Jangan sampai lu gue tendang.
Sekarang gue tanya sama lo.
Mereka udah pada pergi dari sini.
Lo kenapa gak pergi?
Ini pasti perbuatan lo kan?
Lu yang udah ngusir keluarga gue.
Kalian tidak ada hak tinggal di sini.
Pergi dari sini.
Sayang, ada apa ini?
Sayang, mereka tuh harus diusir dari sini.
Kamu tatap mata aku ya.
ketempat kanan yang lebih kebiasa
Sekarang ya. Iya.
Diri kemarin yang.
Bilang kalau kamu izinin.
ini tidak spending sn story seperti vitalee
kan selainnya kartu taunus
Dan besok.

Terus pengaruhin.
Kamu harus minta bagian dari perusahaan papa kamu.
Biar semuanya jadi milik kamu.
Itu baru kesayangan aku.
Nih, kakak lagi bikinin sarapan buat kamu.
Lah, kamu kok gak siap-siap mau sekolah?
Katanya mau jalan sekolah.
Kak, tapi aku mau foto mustika sion dulu, Kak.
Foto Mustika Sion buat apa?
Aku mau kasih tahu teman-teman.
Mustika Sionnya di mana ya, Kak?
Lah, kan kamu yang simpen di dalam lemari.
Oh iya Kak, aku lupa.
Kakak bikinin sarapan dulu ya buat kamu ya.
Saatnya aku beraksi.
Aku akan mengambil mustika Sion itu.
Dan aku akan menyingkirkan Dewi secepatnya.
Kamu harus berhasil mengambil mustika Sion itu.
Gue juga berharap seperti itu.
Sepertinya mereka nggak simpen di sini.
Ya, ada satu cara.
Aku harus tanya Dewi. Pasti dia nggak bakalan curiga sama aku.
Hai, nih kakak lagi bikinin sarapan buat kamu.
Lah, kamu kok gak siap-siap mau sekolah? Katanya mau jalan sekolah.
Kak, tapi aku mau foto mustika sion dulu, Kak.
Foto Mustika Sion buat apa?
Aku mau kasih tahu teman-teman.